Kemenko Bidang Perekonomian akan berkolaborasi dengan berbagai pihak untuk melancarkan pelaksanaan program pelatihan digitalisasi.
Pemasaran, dan manajemen produk halal bagi UMKM.
Pihak yang diajak kerjasama adalah Kementerian Koperasi dan UKM.
Badan Penyelenggara Jaminan Produk Halal.
Serta 4 platform digital berbasis syariah.
Empat platform digital tersebut adalah LinkAja Syariah,
Dan Blibli Hasanah.
Dalam talkshow tentang penguatan ekosistem ekonomi syariah di Jakarta,
Deputi 4 Bidang Koordinasi Ekonomi Digital, Ketenagakerjaan dan UMKM. Berikutnya Bapak Rahmat Kaimuddin, CEO Bukalapak.
Kemenko Bidang Perekonomian, Rudi Salahuddin.
Mengatakan pemerintah mengakui masih mencampur pola pembinaan antara UMKM yang hanya berdagang.
Dengan UMKM yang membuat suatu produk.
Oleh sebab itu, di dalam Undang-Undang Cipta Kerja,
Pemerintah mendorong agar ada perbedaan pembinaan.
Misalnya yang UMKM makers, bagaimana kita mendorong mereka melalui klasterisasi dan lain sebagainya.
Walaupun kepada UMKM UMKM yang traders bukannya kita tidak membina.
Tetapi mereka akan bisa lebih survive dalam melakukan perdagangan dibanding dengan mereka yang melakukan pembuatan suatu produk gitu.
Nah, ini yang mungkin ke depannya kita harus sama-sama duduk dan kolaborasi dengan teman-teman.
Dari para pelaku usaha dan pelaku digital.
Haryati Wijaya, CEO Link Aja, mengaku sudah mengambil langkah pendekatan pada pelaku UMKM di daerah melalui pesantren dan masjid.
Tokopedia juga mengklaim melakukan kerjasama dengan BPJPH dan LPPOM MUI.
Maka produk UMKM dapat dipastikan kehalalannya.
Yang kami hadirkan pembayaran dan juga sebetulnya akses ke permodalan.
Di mana ya, semuanya sesuai dengan kaidah-kaidah syariah.
Bekerja sama tidak hanya dengan pemerintah di pusat, juga dengan semua pemerintah di lokal.
Karena pada dasarnya kami ingin merengkuh pemain UMKM gitu ya, pelaku UMKM di daerah.
Dan juga supaya ensure itu relevan buat masyarakat di daerah. Jadi dengan pesantren, dengan masjid.
Kami sudah menandatangani MOU dengan BPJPH dan juga dengan LPPOM MUI.
Nah, dengan demikian maka kami punya hubungan yang cukup erat.
Sehingga kami lebih bisa memastikan ya kurasi produk halal di Tokopedia Salam itu.
Ya sudah benar-benar terverifikasi dengan baik.
Karena partners kami juga adalah yang memang berhak untuk memverifikasi hal tersebut.
Sementara CEO Bukalapak, Rahmat Kaimuddin mengaku unsur kepercayaan yang harus ditekankan.
Deskripsi barang harus jelas untuk mencegah penipuan.
Juga meyakinkan bahwa barang yang diperjualbelikan, terutama makanan,
Adalah baik untuk dikonsumsi tubuh adalah yang utama.
Kalau halal dipikir hanya berlaku buat muslim, tapi kan sebenarnya kalau dagang itu universal.
Bahkan di zaman Rasul pun itu dia juga berdagang.
Dengan siapa pun.
Jadi saya pikir tapi dengan standar tertentu.
Jadi kalau misalnya ada kode-kode atau etika tertentu ini bisa kita deskripsikan.
Dan kita bisa edukasi ke semua orang.
Dan kami tentunya di e-commerce, di Bukalapak dan teman-teman yang lain.
Saya pikir sepakat pemerintah juga, ini momentum yang cukup baik ya.
Diharapkan dengan program pelatihan tersebut dapat meningkatkan kualitas.
Dan produktivitas produk halal bagi UMKM di Indonesia.
Sehingga mimpi untuk mewujudkan.
Indonesia sebagai basis produk halal di semua sektor dapat terwujud.
Nurina Malinda, CNN Indonesia.